Melek digital dan mampu mengoptimalkan penggunaan internet dan media sosial.
Membawa dampak positif bagi wanita pengusaha kecil menengah di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Beberapa di antara mereka bahkan dapat meningkatkan omset dan pendapatannya secara signifikan.
Istilah gagap teknologi pun berangsur-angsur hilang dari kamus mereka.
Berikut cerita sukses mereka yang sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com.
Dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Sampai jumpa. Data Bank Indonesia menyebutkan jumlah usaha kecil dan menengah atau UKM pada 2018.
Lebih dari 60% atau sekitar 37 juta dikelola oleh wanita.
Google mencatat 48% wanita Indonesia atau sekitar
62 juta orang mengakses internet untuk mencari informasi terkait kecantikan, gaya busana, dan kesehatan.
Di sini Google Indonesia mengembangkan program digital bernama Woman Will yang berfokus pada pemberdayaan ekonomi wanita.
Saya mengunjungi usaha kerajinan mutiara dan perhiasan milik Luberti di Mataram.
Didirikan pada 2014, pemasaran produk awalnya dilakukan dengan strategi dari mulut ke mulut.
Di bawah binaan Koperasi Kota, Luberti kemudian mengikuti pelatihan.
Yang diadakan oleh Google.
Melalui pelatihan ini, Luberti belajar memaksimalkan mesin pencari untuk mengembangkan bisnis melalui ponsel.
Dengan menerapkan modul pemasaran digital, Luberti mengaku omzet usahanya meningkat hingga 50% dibandingkan pemasaran secara konvensional.
Kalau kita ini sekitar 50% itu online, Mbak.
Mungkin bagi saya besar, tapi bagi orang lain tidak besar ya.
Mungkin ya kalau misalkan kemarin-kemarin sekitar ya 5 juta, kita bisa naiknya ya kadang 3 juta lebih.
Jadi pendapatan itu kurang lebih sekarang jadi mungkin 8 juta, 7 juta lagi gitu.
Pendampingan teknologi bukan semata-mata memaksimalkan penggunaan internet dan media sosial.
Yang juga harus dilakukan adalah mengubah pola pikir.
Menurut salah seorang fasilitator Google Indonesia, ada tantangan khusus bagi mereka yang belum lama menggunakan ponsel pintar.
Jadi susah untuk.
Akhirnya kita harus.
Ajarin lagi gini Bu cara daftar emailnya.
Kita mulai semua dari awal lagi.
Gitu. Terus ya untuk daftar lagi media sosial.
Mereka juga nggak tahu gimana caranya.
Dan itu kita harus satu persatu, kadang kita datangin mejanya benar-benar khusus untuk ngajarin ibu itu sendiri.
Yang lainnya akhirnya bantuin.
Tapi yang paling sering dipakai itu biasanya adalah kisah wirausaha wanita.
Kemudian modul tadi pemasaran digital.
Media sosial untuk bisnis Anda.
Pemilik UKM lainnya, Shirley Shanti, mengikuti kelas Woman Will untuk mengembangkan usaha di bidang kuliner.
Menurut Shirley, durian bukanlah komoditas utama di Lombok, tapi peminatnya cukup banyak.
Memanfaatkan peluang ini, Shirley memulai usaha aneka olahan durian pada 2017.
Namun kala itu ia belum mengoptimalkan penggunaan media sosial.
Kalau promosi di awal itu saya menggunakan
Facebook saja ya, dan IG pun saya jarang mengelola.
Jadi teman-teman saya bilang, kenapa sih kamu nggak suka upload di IG?
Saya mikir, ah pelanggan saya juga udah banyak, ngapain sih terlalu banyak upload?
Tapi lama-lama saya lihat perkembangan omsetnya begitu-begitu aja gitu ya, nggak berkembang.
Jadi saya setelah memanfaatkan Google, pertamanya saya nggak tahu nih aplikasi Google ini.
Jadi setelah saya pakai Google ini untuk mengembangkan bisnis saya tuh hasilnya tuh maksimal banget.
Sampai kemarin terakhir omset saya meledak di bulan September.
Jadi Agustus, September yang harusnya penjualan kita turun.
Biasa pada bulan Mei, Juni, Juli, Agustus itu penjualan menurun.
Tapi sekarang terus naik dia peningkatannya.
Jadi 60, 70, sampai di September tuh tembus di angka 116% untuk omset.
Kalau bulan September kemarin penjualan pancake durian tembus di angka 265 juta rupiah.
Jadi sejauh mana bisa membantu, Bu? Apa aja?
Untuk bisnis ini?
Untuk bisnis yang pertama jangkauan.
Jangkauan pasar kita sampai ke luar.
Bukan cuma wilayah NTB ya.
Pelatihan Women Will bagi para pemilik UKM terpilih di Lombok sudah digelar sejak 2015.
Menurut Google Impact, September 2019, lebih dari 1 juta UKM dari 14 kota.
Yang telah mengikuti pelatihan digital dan lebih dari 530 ribu pelaku usaha wanita.
Mengaku bisnis mereka mengalami peningkatan.
Jeris Nindiah, Windri Hawadis, Mataram, Nusa Tenggara Barat.